Korban 11 kan.
Nah, karena pelaku 13 sampai 14 berarti bisa kalau mau diproses.
Tapi kan harus dibuktikan dulu benar nggak penyebabnya itu.
Nah, ini sebuah proses panjang gitu.
Nah, lalu yang kedua.
Kalau diversi bisa nggak penyelesaian di luar pengadilan?
Hanya sangat bergantung pada keluarga korban.
Kalau keluarga korban bersedia, diversi bisa dilaksanakan.
Tapi kalau keluarga korban menolak,
Maka proses hukum harus dilakukan.
Artinya kalau Anda katakan tadi restorasi justice.
Itu kan kita berbicara penanganan setelah kasus ini terjadi begitu ya Bu.
Tapi bagaimana juga kalau kita bicara soal antisipasi.
Artinya ketika regulasinya jelas.
Tapi ternyata kasusnya juga tidak menghilang begitu saja.
Terus ada dan terus terungkap begitu ke publik.
Bagaimana kita juga bisa artinya secara lingkungan.
Menciptakan lingkungan yang sehat agar tidak ditiru kalau saya mengutip Anda katakan tadi.
Ya, makanya tadi untuk menghindari tadi ya kan sebenarnya anak tuh belajar betul-betul dari pengalaman hidup. Jadi contoh orang dewasa, kalau orang dewasanya lemah lembut.
jadi contoh orang dewasa

Sehingga potensi-potensi anak terakomodir dengan baik dan berkembang.
Maka anak-anak itu juga pasti ketika nanti jadi orang tua akan melakukan hal yang sama.
Lalu bagaimana kalau kekerasan terhadap anak?
Banyak kasus orang tua juga melakukan.
Nah, ketika kemudian itu terjadi,
Maka ada hukum kan bagi para orang tua ini.
Ini kan artinya negara hadir dengan regulasi untuk melindungi anak-anak.
Jadi walaupun itu anak yang kau lahirkan.
Dia nggak bisa dilakukan kekerasan, dipukuli dan lain nggak bisa gitu.
Nah, itu akan melanggar gitu, melanggar hukum.
Nah, itu kan tujuannya hukum kan menertibkan ya dan menciptakan kesejahteraan bersama.
Nah, jadi dengan hadirnya peraturan perundangan kan memang upaya ngelindungin.
Kalau kemudian tetap terjadi, ya terus aja penindakan dilakukan gitu.
Sambil ada rehabilitasi psikologi.
Karena kadang orang bertindak tuh karena psikisnya bermasalah gitu.
Dia nggak sehat mental.
Nah, berarti selama di penjara misalnya seorang orang tua ya.
Ayah atau ibu yang melakukan itu.
Maka dia juga di penjara kelak dia hak mendapatkan rehabilitasi psikologi.
Agar ketika dia kembali mengasuh.
Anak-anaknya sudah terjadi perubahan gitu.
Artinya dengan ada regulasi atau hukum.
Memang harapannya bisa memberikan hak yang sama.
Kenyamanan yang sama untuk semua orang. Nah.
Terakhir, Bu Retno, dalam catatan KPAI.
Seberapa bebas anak kemudian bisa bermain?
Menempuh pendidikannya tanpa ada rasa takut.
Tanpa ada hantu ketakutan yang seperti kita bahas di awal tadi.
Seperti apa, Bu Retno?
Ya sebenarnya sih mayoritas baik gitu ya.
Maksudnya kondisinya ya kalau ada kasus-kasus ini kan.
Coba kita lihat penyebaran wilayahnya.
Penyebaran kejadiannya gitu ya.
Kan itu berbeda.
Walau kemudian tadi disebut misalnya gunung es.
Gunung es itu kan ketika orang tidak mengadu.
Makanya diperlukan tadi tim pengaduan itu.
Diperlukan sebagai bentuk pencegahan.
Karena sistem pengaduan ini ada di mana-mana gitu.
Kalau nggak tunggal.
Misalnya di Dinas Swadaya Perempuan dan Perlindungan Anak.
Ada KPAI, KPAD.
Tapi lembaga-lembaga pendidikan bahkan juga Kemendikbud gitu ya.
Selevel itu pun mereka memiliki portal pengaduan.
Ini tujuannya apa?
Ya, menekan angka-angka kekerasan itu.
Orang bisa tahu harus melapor ke mana.
Dan mencari pertolongan ke mana.
Yang kedua psikolog ya.
Ini layanan psikologis ini penting.
Karena ternyata banyak banyak para orang tua yang
Ini masalah dengan kesehatan mental.
Kalau dia memiliki masalah kesehatan mental.
Dia bisa melakukan kekerasan tuh sama anak-anaknya.
Jadi ini harus disembuhkan gitu.
Ini harus diatasi.
Nah, berarti sekarang tuh udah ada layanan-layanan psikolog gitu.
Melalui P2TP2A, melalui Dinas Perlindungan Anak.
Mensos di dinas sosial di berbagai daerah.
Nah, ini dimanfaatkan karena gratis kalau yang dibikin oleh negara.
Kira-kira seperti itu.
Baik, artinya fasilitas dan perangkatnya sudah ada.
Harapannya lebih bisa dimaksimalkan.
Dan juga kita terus mendorong agar masyarakat.
Terus bisa speak up dan menyuarakan ketika menjadi korban.
Begitu Ibu ya.
Baik, terima kasih Komisioner KPAI Retno Listyarti.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newscast. Selamat malam.